Terorisme dalam keluarga ini bukanlah hal yang baru.
Keluarga dianggap punya peran penting demi kelancaran aksi teror yang dilakukan.
Bahkan keluarga dijadikan rekrutan ideal oleh kelompok teroris karena menguntungkan.
Motifnya jelas, kedekatan yang terbangun dalam keluarga jauh lebih mendalam.
Dari sekedar kedekatan teman seperjuangan dalam kelompok.
Serta memperkecil kemungkinan bocornya rencana teror.
Inilah topik dialog kita sore ini dalam segmen Newsroom Talks.
Dan untuk membahas masalah ini telah hadir bersama saya di studio CNN Indonesia Nasir Abbas.
Mantan pimpinan dari Jamaah Islamiyah. Assalamualaikum.
Pak Nasir, kalau kemudian kita melihat apa yang terjadi kemarin.
Dan kemudian kita kaitkan dengan topik kita hari ini.
Masalah bagaimana kemudian keluarga berperan dalam sebuah aksi terorisme.
Catatan Anda seperti apa?
Ya, lagi-lagi kita lihat pertama bahwa awalnya kita fikir ini lone wolf.
Dialah yang mempersiapkan sendiri, dialah yang kemudian melakukan sendiri.
Tanpa ada terkait jaringan.
Tetapi ternyata setelah tertangkap istrinya.
Dan kemudian istrinya mengaku pernah datang berkunjung.
Ke napi wanita kasus teror di Medan.
Ya, kemudian juga menceritakan bahwa ada teman-teman yang lain.
Berarti bahwa ini bukan lone wolf, ini bukan sendiri.
Berarti dia ada.
Teman-teman yang lain.
Nah, maka saya katakan bahwa si pelaku ini, si Rabiel, adalah eksekutor.
Nah, padahal dia baru saja menikah.
Biasanya kalau orang baru menikah itu kan ya merencanakan kapan memiliki anak.
Bagaimana membangun rumah tangga yang bahagia.
Begitu persiapan-persiapan yang lain.
Ini kok malah masih baru sekitar 5-6 bulan.
Kemudian dia siap untuk melakukan bom bunuh diri.
Ada apa ini?
Artinya pernikahan ini ada kaitannya kemudian dengan peristiwa bom bunuh diri yang terjadi kemarin.
Sebelum kita lebih jauh, kita dengarkan lagi.
Pak Nasir, pernyataan dari Karopenmas Divisi Humas Mabes Polri.
Terkait bagaimana kemudian peran sang istri dalam peristiwa kemarin.
Kita saksikan bersama.
Yang ada di Medan, perlu saya sampaikan bahwa untuk di 188 sudah mengamankan istri daripada pelaku.
Ya, istri pelaku tersebut.
DA yang diduga terpapar lebih dahulu ya dibandingkan pelaku.
Dan DA juga dari hasil penelitian dari tim Densus 88 dan unit cyber Bareskrim.
Bahwa yang bersangkutan cukup aktif di media sosial.
Dan secara fisik sudah pernah berkomunikasi dengan napiter.
Atas nama I yang saat ini yang bersangkutan I ini.
Sedang menjalani proses hukuman di lapas kelas 2 wanita yang ada di Medan.
Dan di dalam jejaring komunikasi media sosialnya, mereka merencanakan aksi terorisme di Bali.
Baik, artinya apa ini? Artinya apakah memang sekarang ada upaya strategi untuk menjaring para pelaku-pelaku bom bunuh diri ini?
Dengan menggunakan wanita.
Dengan cara menikah atau bagaimana sebetulnya Pak Nasir?
Ya, memang peran wanita itu sangat penting ya.
Sehingga kemudian kita lihat bagaimana sosok ibu yang kemudian bisa memberi semangat kepada suaminya.
Dan juga bisa memberi semangat kepada anaknya untuk berjuang.
Karena itulah dia di balik lelaki yang sukses ada wanita yang hebat.
Itu kan bahasa yang selalu kita pakai.
Karena itu memang tidak bisa dipungkiri.
Termasuk dalam kelompok itu juga.
Peran wanita, kalau dulu saya dalam JI, peran wanita adalah diberdayakan untuk pendidikan.
Untuk memperkuat, memberi semangat kepada suaminya.
Tetapi ternyata sekarang kita lihat ya, sejak dari peristiwa bom apa namanya Surabaya. Begitu.
Di situ kita terbuka mata.
Ternyata wanita menjadi pelaku.
Dan bahkan wanita.
Seorang ibu membawa dua anak perempuannya juga menjadi pelaku.
Itu kan berarti ya dia sudah sangat radikal dan terpapar sehingga kemudian tega melakukan tersebut.
Saya teringat, mengapa ini semua terjadi?
Peristiwa kasus Palestina dan Israel.
Kisah ini sering kali di apa namanya itu beredar di kalangan para ibu-ibu.
Dikala ada seorang ibu kemudian menangis.
Saat anaknya diberi kabar bahwa anaknya itu kemudian tewas ya ditembak sama tentara Israel.
Lalu ibu itu menangis.
Saya bukan menangis karena dia meninggal, anakku meninggal, tapi aku nggak punya anak lelaki lagi.
Anak pertama dia juga tewas, kedua tewas, sampai anak keempat juga tewas.
Sehingga dia menangis karena nggak punya anak lelaki lagi untuk dia berikan pada Allah untuk berjuang.
Kisah terus beredar di kalangan ibu-ibu.
Apa namanya, konflik di Syria.
Konflik di Syria ini juga ya banyak mencontohkan bagaimana wanita bisa angkat senjata.
Bagaimana wanita juga bisa ikut berperang.
Sehingga kemudian mereka meyakini wanita juga bisa berperan, wanita juga bisa berjihad, wanita juga bisa angkat senjata.
Dan di Syria juga kita lihat banyak anak-anak lelaki yang kemudian masih umur di bawah.
10 tahun atau mungkin di bawah masih belasan tahun sudah diarahkan untuk angkat senjata.
Dan kemudian menembak tawanan-tawanan.
Bukan patung begitu.
Jadi pendidikan yang mereka lihat contoh-contoh yang ada tempat konflik di sana itu memberi keyakinan bagi mereka bahawa ya, wanita bisa berperan.
Nah, kasus apa namanya wanita TKI, TKW ya, yang
Siap bersedia untuk menjadi pelaku bom bunuh diri, membawa bom panci ke istana.
Itu juga dia menikah, ya, bukan karena memang mau nikah membangun rumah tangga, tetapi oleh pimpinannya memberi syarat kalau kamu mau menjadi pelaku bom, ini permintaan si wanita itu.
Dia di Hong Kong, kemudian chatting sama pelaku teror, ya, lalu kemudian dia bersedia menjadi bom bunuh diri.
Dia balik ke Indonesia, kemudian dipersiapkan.
Nah, mereka memberi syarat.
Kamu siapa yang akan mengantar?
Yang mengantar harus mahramnya.
Sementara kamu masih lajang.
Jadi untuk memenuhi syarat kamu bisa menjadi pelaku bom bunuh diri dan ada yang mengantar, maka kamu harus menikah.
Sehingga akhirnya si Dian ini, namanya Dian, ya, lalu bersedia ya untuk menikah supaya si lelaki ini kemudian menjadi mahramnya dan mengantar dia ke tempat sasaran.
Sekarang menjadi tren.
Ternyata si wanita yang kemudian lebih duluan terpapar lalu dijodohkan dengan lelaki yang masih lajang.
Yang masih baru.
Sehingga saya melihat di sini si lelaki inilah yang kemudian yang didoktrin, si lelaki inilah yang kemudian di apa namanya diberi materi-materi.
Saya teringat juga teman saya nih.
Dia kemudian ketika ditangkap lalu menjadi kooperatif kepada polisi.
Dia sadar, lalu dia kooperatif membantu pihak kepolisian.
Itu istrinya marah-marah.
Istrinya sebut dia kafir.
Istrinya bilang dia munafik.
Istrinya tidak mau terima apa saja dari dia.
Karena dianggap itu semua haram.
Jadi si istrinya mengkafirkan suami.
Akhirnya kemudian mereka bercerai.
Mengapa kemudian terjadi pergeseran?
Kalau tadi Pak Nasir katakan pada saat zaman dulu.
Wanita itu perannya adalah lebih memberikan semangat.
Tapi kalau kemudian mendengar paparannya.
Pak Nasir nih nampaknya sudah mulai beralih menjadi peran sentral begitu ya.
Bahkan bisa jadi menjadi bisa dikaitkan menjadi sebagai intellectual debtor begitu ya.
Pak Nasir, mengapa demikian?
Apakah memang faktor dari wanitanya itu sendiri?
Ataukah memang karena wanita ini memang dianggap selama ini jauh dari anggapan pelaku teror?
Sehingga mungkin agak luput untuk diawasi atau seperti apa, Pak Nasir?
Ada beberapa faktor, tapi di antaranya.
Satu, kita ini aksi-aksi yang terjadi di Indonesia.
Saya bisa katakan selain dari faktor keyakinan ya.
Dulu tidak pernah ada kejadian bom bunuh diri.
Lalu kemudian kita kaget ada bom bunuh diri tahun 2002 di Bali.
Padahal belum pernah ada.
Bom gereja sudah pernah ada tahun 2000.
Tapi tidak ada satupun dari bom gereja sejumlah lebih 30 gereja yang disasaran.
Pada malam tahun baru, malam Natal ya tahun 2000.
Tidak ada satupun yang menjadi pelaku bom bunuh diri.

Tapi kenapa tahun 2002 ya terjadi bom bunuh diri?
Meniru kepada Timur Tengah yang kemudian melakukan aksi bom bunuh diri.
Dan itu terjadi saat ini?
Belum pernah ada kejadian bom mobil.
Sejak tahun 80-an sudah ada bom Borobudur.
Pernah juga Istiqlal dibom.
Kemudian pernah juga tahun 85 BCA di boom.
Kemudian bom gereja dan lain-lain itu.
Sampailah pada tahun 2001.
Rumah Duta Besar Filipina pada tahun 2001 itu dibom.
Ataupun duta besar itu yang datang mau pulang.
Sampai di depan pagarnya.
Kemudian meledaklah satu mobil.
Itu bom mobil pertama.
Karena melihat di luar sana.
Dan saya melihat banyak sekali ya aksi aksi itu mereka copy paste.
Meniru sana dan buat di sini.
Artinya ini memang sudah menjadi tren di luar.
Bahwa perempuan saat ini menjadi.
Karena di luar sudah pernah bikin.
Kan di luar sudah bikin.
Kemudian mereka bikin share ini.
Diperkuat dengan keyakinan.
Bahwa kita sedang perang.
Kalau sudah perang wajib semuanya.
Kalau sudah fardu ain.
Ini keyakinan mereka ini.
Kalau sudah fardu ain.
Si anak tidak perlu izin sama bapak.
Si istri tidak perlu izin sama suami.
Meruntuhkan semua etika.
Semua kewajiban.
Aturan-aturan agama yang biasanya dipahami oleh orang pada umumnya.
Kalau bicara masalah keyakinan.
Kemudian masalah pemahaman.
Seberapa besar sebetulnya seorang guru
Atau orang yang dekat dengan wanita ini.
Akan mempengaruhi keyakinan si wanita ini sendiri.
Untuk terpapar paham radikalisme.
Karena guru itu kan dihormati.
Orang yang di budaya kita lah.
Di budaya kita itu.
Yang bisa ngajar Iqra saja sudah dipanggil ustaz.
Sudah dipanggil ustazah.
Apalagi sudah bisa menerjemahkan Al-Quran.
Ataupun bisa bicara agama.
Pakainya apa nama, jenggotnya panjang.
Itu sebenarnya baik sih.
Karena kita budaya ramah.
Dari budaya tersebut ini.
Itulah mereka lakukan pendekatan.
Di saat kemudian mereka menawarkan.
Mau nggak anak ibu kami ajar?
Mau nggak saya ajar Al-Quran?
Kami tidak minta imbalan.
Nah, di situ mereka masuk.
Karena sudah dekat.
Kemudian mulailah berdiskusi dan berbincang.
Menurut Anda apakah cara itu
Yang kemudian akhirnya menularkan.
Paham-paham radikalisme terhadap.
Karena kan kalau memang.
Kita tidak kemudian menyeragamkan semua.
Tapi memang kita lihat.
Banyak yang kemudian ikut kajian.
Atau pengajian itu adalah.
Apakah memang ini salah satu toolsnya?
Kita akan jawab setelah jeda.
Pak Nasir, kita akan kembali.
Sesaat lagi tetap bersama kami.
Kalau menyambung dengan pertanyaan saya tadi.
Apakah memang kemudian kajian-kajian ini
Pengajian ini ya.
Adalah memang salah satu.
Cara untuk kemudian.
Memaparkan paham-paham yang.
Sebenarnya ikut pengajian itu baik.
Ikut majelis ta'lim itu juga baik.
Ya, ibu-ibu kadang kita lihat.
Kemudian mereka berseragam.
Itu sangat baik.
Ya, mereka juga menggunakan modus yang sama.
Duduk juga pengajian.
Nah, kita yang harus cerdas.
Ibu-ibu itu harus cerdas.
Nah, dikala kemudian mereka duduk bersama.
Lalu ada materi atau.
Ada kata.
Kata, ya, atau ada.
Apa sebutan-sebutan sesuatu.
Menganggap bahwa pemerintah ini musuh.
Harus rubah sistem.
Harus negara Islam.
Harus khilafah Islam.
Pancasila itu tidak benar.
Itu berarti kalau misalnya dia mendengar dalam pengajian tersebut.
Menyentuh hal tersebut.
Lebih baik dia left group atau dia keluar dari.
Itu lebih aman.
Itu sudah menjadi sinyal-sinyal.
Itu sinyal. Menurut Anda Ya, karena kita
Karena kita nggak boleh mengeneralisasi semua pengajian.
Karena itu hal yang baik, ya kan.
Orang butuh pengetahuan.
Orang dahaga pada ilmu.
Orang ingin supaya hatinya tu diisi.
Dengan demikian bagi seorang religius.
Tempat pengajian dia datang.
Majelis Taklim dia datang begitulah.
Selain kemudian dari masyarakatnya sendiri.
Sudah ada upaya untuk waspada.
Preventif terhadap bagaimana kemudian ada pemaparan.
Menurut Anda pemerintah harus seperti apa?
Kita melihat bahwa pemerintah sekarang sudah sangat fokus.
Dalam masalah mencegah radikalisme.
Sampai kementerian-kementerian juga diminta untuk tegas dalam hal tersebut.
Nah, kita berharap dengan tugas ini dari presiden.
Kementerian-kementerian lebih aktif.
Kita perlu tegas.
kita perlu tegas
Ya, kalau tidak.

Kita berharap dari Kominfo supaya rajin-rajin lah.
Jangan pernah bosan.
Jangan pernah capek.
Walaupun misalnya hilang satu tumbuh seribu.
Diblokir satu, mereka bentuk lagi banyak.
Sampai itu dipersempit.
Kedua, ya kita berharap pihak RT, pihak RW.
Itu juga rajin-rajinlah ngecek rumah-rumah warganya begitu.
Ada identitas tidak begitu kan.
Kemudian kenapa kumpul-kumpul begitu?
Kenapa nggak gabung-gabungin saja?
Ikutlah kegiatan apa namanya itu peringatan Agustusan gitu dan lain-lain misalnya lah.
Kalau misal tanya kenapa?
Dengan demikian kita telah membuat mereka menjadi sempit gerakan mereka.
Dan mereka menjadi gerah.
Sehingga kemudian mereka berpindah.
Aman kan jadi RT-nya?
Dia pindah RT sana juga begitu.
Terus sampai akhirnya pergi ke
Dia. Baik.
Semoga bisa tercapai ya.
Semoga harapan atau apa yang kemudian Anda sampaikan tadi bisa dilakukan oleh pemerintah juga.
Dan juga masyarakat lebih preventif terhadap upaya pemaparan paham radikalisme.
Pak Nasir Abbas, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Dan tetap bersama kami.
Karena saat lagi kami akan segera kembali dengan informasi Partai Golkar menggelar rapat pimpinan nasional.
Jelang pemilihan ketua umum Desember mendatang.